Terakhir, Saudara Jokowi bermain sepak bola.
Saudara, di sela kunjungan kerja di Gorontalo, Presiden Republik Indonesia
Joko Widodo bermain sepak bola bersama anak-anak di lapangan Liluwo, Kota Gorontalo.
Saat menjadi kiper, gawang Jokowi malah kebobolan 3 gol.
Pertandingan Sekolah Sepak Bola Gorontalo United U12 di lapangan Liluwo Gorontalo.
Tiba-tiba terjeda karena pergantian pemain.
Pemain pengganti kali ini berbeda, yakni Presiden Joko Widodo dan para menterinya.
Dengan menggunakan jersey hijau, Jokowi bersama Menteri Pertanian Amran Sulaiman.
Sementara Menteri PUPR Basuki Hadimuljono dan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Beberapa kali Jokowi mencoba menggiring bola ke gawang.
Namun, upaya Jokowi mencetak gol ternyata gagal.
Dari posisi penyerang, Jokowi bertukar ke posisi penjaga gawang.
Namun saat menjadi kiper ini, gawang Jokowi justru kebobolan 3 gol.
Meski sempat tertinggal, namun tim Jokowi akhirnya berhasil memenangkan pertandingan dengan skor 5-4.
Jokowi memuji kemampuan anak-anak di Gorontalo United.
Jokowi mengungkapkan Gorontalo menyimpan bibit-bibit unggul dalam sepak bola.
Kayak main 90 menit.
Tapi ya, ini banyak bibit.
Masih usia dini tapi skillnya bagus.
Kedatangan Jokowi untuk bermain sepak bola di lapangan Liluwo menjadi pusat perhatian warga.
Warga memadati lapangan Liluwo untuk menyaksikan.
Pertandingan sekaligus bertemu dengan Presiden Joko Widodo.